Tim SAR gabungan melakukan pencarian ke area titik perairan Selat Sunda.
Yakni sekitar Pulau Rakata dan Panaitan.
Yang merupakan titik awal kapal KM Puspita Jaya tenggelam dihantam ombak tinggi.
Tiga unit kapal patroli Kesatuan Penjagaan Laut dan Pantai.
Juga diterjunkan dalam proses pencarian kali ini.
Petugas yang terlibat melakukan pencarian di antaranya Basarnas Banten.
TNI Angkatan Laut, Polair Polda Banten, KSOP, PMI, dan ASDP Merak.
Sampai Sabtu siang, proses pencarian belum membuahkan hasil.
Pencarian akan terus dilakukan hingga 7 hari ke depan.
Mungkin kita berangkat nanti pagi ini mulai 6.30 untuk persiapan.
Prepare di short area mungkin hari ini.
Melaksanakan pencarian di area Pulau Rakata sampai ke Pulau Panaitan.
Karena akan rencana akan membuka posko di PLTU Labuan.
Sebelumnya, tim SAR gabungan berhasil mengevakuasi 6 nelayan asal Pandeglang.
Yang selamat dari peristiwa kapal terbalik di perairan Selat Sunda pada Jumat malam.
Keenam korban tersebut dibawa petugas ke pos Basarnas Pelabuhan Merak.
Kota Cilegon, Banten untuk dilakukan pemeriksaan kesehatan.
Dua di antaranya dibawa ke Puskesmas Pulau Merak lantaran kondisinya lemah.
Bahwa terjadi nelayan dievakuasi oleh.
Kapal pesiar Eurodam dengan jumlah totalnya 16 orang.
Kemudian 6 orang berhasil dievakuasi dalam kondisi selamat.
Terus kemudian yang kita laksanakan hari ini.
Mengevakuasi, ya, mengintersep dari posisi kapal dari Eurodam sendiri.
Kemudian rencana untuk 10 orang yang tersisa.
Nah, ini akan dilakukan pencarian.
Kapal KM Puspita Jaya tenggelam di perairan Selat Sunda.
Dengan total penumpang sebanyak 16 orang.
Dari 16 orang, 10 orang dinyatakan hilang.
6 orang berhasil diselamatkan karena mereka bertahan di bangkai kapal.
Yang sebagian sudah tenggelam.
KM Puspita Jaya berangkat dari Pandeglang, Banten pada Kamis.
Para penumpang rencananya menginap di area Pulau Rakata.
Adi Mazda, Serang, Banten.